Lagian beda usianya juga cuma sedikit.
Kamu 18 tahun, Mumung 42 tahun.

Nah, 24 tahun gak jauh kan?
Jauh atuh, Bu.
Pon, sekarang kamu kan sudah kenal sama Mumung.
Pedut gayanya, nyari dari mana kamu?
Orang kamu tiap bulan tinggal terima dari Pak RW.
Nyari dari Hongkong.
Cuman kalau emang saya tidak setuju ya udah.
Tidak akan saya keluarkan uangnya.
Kamu mah senangnya menyusahkan orang lah.
Orang mau sehat, orang mau senang-senang tidak boleh.
Di situ dia kum hebatnya jadi orang penting ya.
Bisa menghancurkan kebahagiaan orang lain.
Bisa merusak kesenangan orang lain.
Bisa menggagalkan rencana orang lain.
Dan saya sangat menikmatinya.
Mumpung saya jadi pemimpin.
Baru jadi bendahara RW aja udah zolim.
Gimana jadi presiden?
Kalau saya jadi presiden,
Kalian bertiga saya kirim.
Ke pulau yang paling jauh.
Biar kalian tidak bisa mengganggu saya.
Wah, asik Kang Dadang kita berpetualang.
Kang Dadang ikut aja.
Biar kita berpetualang berempat, Kang Dadang.
Berpetualang mah memang begitu atuh, Ceng.
Emang harus maju, nggak mundur.
Kita lagi ngomongin senam, bukan berpetualang.
Udah kamu diam dulu.

Kum, saya teh yakin, Kum.
Program kamu bagus kok.
Kalau kita senam setiap hari.
Dan pelatihnya juga cantik, badannya seksi.
Bukan badan aja yang sehat.
Mata juga sehat, seger, Kum.
Kamu mah kepikirannya ke situ terus, Ceng.
Ayo, mudah-mudahan Pak Ustadznya mau.
Iya, Kum. Enak kalau berpetualangnya berlima jadi ramai.
Ya udah lapor lapor aja sana, nggak apa-apa.
Kalau saya tidak setuju ya udah.
Programnya tidak akan jalan.
Kum, tenang aja, Kum.
Kalau Pak Ustadz udah setuju, semuanya pasti beres.
Itu mah kalau kamu, kalau saya.
Kalau saya kabur ke Cibulan?
Tenang, Kum. Ada pepatah mengatakan,
Anjing menggonggong, kafilah tetap berlalu.
Biarpun banyak rintangan, kita harus jalan terus.
Di Ciraos gak ada anjing.
Kami agen C.
A G C A E.
Berlatih setiap hari.
Berlatih.
Tiap hari.
Selalu mawas diri.
Pada konspirasi global.
Yang menyusup tiap hari.
Yang besuk tiap hari.
Di dunia banyak poros.
Di dunia banyak poros.
Kami setia pada Ciraos.
Sudah, sudah, cukup, cukup, cukup.
sudah cukup latihan sampai disini
Sudah cukup latihan sampai di sini.
Thank you.
Sudah mau juhur.
siap satu komandan
siap satu komandan
siap satu komandan

Besok kita lanjutkan lagi latihannya.
Kalau kalian tidak bisa memanjat tali sampai atas,
Kalian akan saya keluarkan dari CAI.
Siap 01 komandan.
CAI tidak membutuhkan kuantitas.
Karena sesuatu yang hebat itu.
Tidak dibangun oleh jumlah.
Siap 01 komandan. 12. 01.
Dun, gimana nya?
Semangat.
Ibu teh harus kasih tahu kamu, Pon.
Ibu tidak sedang ngejodohin kalian.
Ibu juga gak kenal siapa awalnya Mumu.
Waktu baru pulang.
Dia itu ngeliatin kamu.
Makanya dia ke sini.
Memang pernah punya istri.
Tapi sudah nggak ada.
Sudah lama meninggalnya?
Sudah hampir 5 tahun.
Bukan untuk dijadikan istri kedua.
Anaknya mah baik.
Bertanggung jawab.
Sayang sama keluarga.
Anaknya dua, Pon.
Usia Popon sama Kang Mumun teh kan jauh, Bu.
Coba sekarang kalau kamu menikah.
Tinggal di kos-kosan.
Pindah ke sana.
Pindah ke sini.
Kalau mau cari yang lebih mapan.
Ya harus cari yang lebih tua atuh.
Pon, dia itu sudah punya toko pakaian di Bogor.
Hidupnya sudah enak.
Kamu tuh tinggal ngurusin usahanya.
Biar tambah maju.
Ibu cuma pengen lihat kamu senang.
Ibu cuma pengen kamu teh bahagia.
Pon, banyak kok orang yang menikah.
Dengan laki-laki yang lebih tua.
Kamu itu tidak merebut suami orang.
Kalau kamu merebut suami orang.
Ibu juga gak bakalan setuju atuh.
Lagian beda usianya juga cuma sedikit.
Kamu 18 tahun.
Mumung 42 tahun.

Nah, 24 tahun gak jauh kan?
Pon, sekarang kamu kan sudah kenal sama Mumung.
Besok-besok kamu teleponan.
Ngobrol, biar makin kenal.
Assalamualaikum, Bu Guru.
Waalaikumsalam, Pak Tatang.
Mau ke mana, Bu?
Saya mau ke taman bacaan, Pak.
Gak usah, Pak Tatang.
Daripada jalan kaki capek.
Saya jalan aja biar sehat.
Gak mau saya bonceng?
Ya sudah atuh, Bu.
Nanti kena motor saya.
Bu Guru nggak apa-apa?
Bu Yola mau saya anterin?
Gak usah, terima kasih, Pak.
Kawal Bu Yola sampai taman bacaan.
siap satu komandan
Siap.